Masih dari informasi korporasi, Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Menkominfo mengancam akan mencabut izin perusahaan penyelenggara jasa layanan internet.
First Media, dan Bolt jika tidak melunasi tunggakan serta denda yang jatuh tempo pada 17 November mendatang.
Dikutip dari Detik iNet, Menkominfo menekankan akan mencabut izin penggunaan frekuensi kedua perusahaan grup Lippo ini. Produk terbaru.
PT First Media, emiten berkode KBLV dan PT Internax Bolt diketahui belum menuntaskan kewajibannya.
Membayar biaya hak penggunaan frekuensi radio pada 2016 dan 2017.
Dengan total tunggakan disertai denda sebesar Rp708 miliar.
Menkominfo mengungkapkan telah mengeluarkan surat peringatan sesuai aturan, namun hingga saat ini belum ada penyelesaian.
Sementara itu, awal November lalu, PT First Media mengajukan gugatan kepada Menkominfo.
First Media mendaftarkan gugatan di Pengadilan Tata Usaha Negara PTUN Jakarta pada 2 November.
Isi gugatan dari First Media di antaranya meminta menunda segala tindakan.
Atau paksaan yang dilakukan tergugat dalam penagihan pembayaran penggunaan frekuensi radio sebagai akibat hukumnya.
Rudiantara, Menteri Kominfo menjelaskan telah berkoordinasi dengan Kejaksaan Agung.
Baik sebagai pengacara negara yang bisa mewakili Kominfo di proses persidangan maupun dalam memberikan legal advice.
Menkominfo menekankan terkait nasib pelanggan First Media, KBLV dan Bolt yang terkena dampak.
Jika izin penggunaan frekuensi dicabut,
Harus menjadi tanggung jawab kedua perusahaan.
Pencabutan izin ini tidak akan berdampak apa pun terhadap layanan TV kabel dan fixed broadband internet berbasis kabel.
Karena layanan TV kabel dioperasikan oleh PT Linknet.
Sedangkan emiten KBLV melayani telekomunikasi nirkabel.
Dikutip dari Detik iNet, masyarakat pengguna atau pelanggan yang menggunakan layanan BWA di 2,3 GHz di First Media dan Bolt.
Akan kehilangan layanan.
Jika izin penggunaan frekuensi kedua perusahaan resmi dicabut pada 17 November mendatang.
Rudiantara, Menteri Kominfo menegaskan
Rencana pencabutan hanya pada izin frekuensi, bukan izin operasi.
Jika pencabutan frekuensi berpengaruh pada kegiatan operasional perusahaan,
Maka akan menjadi tanggung jawab First Media dan Internax.